Terdakwa Putri Candrawati mengaku hingga saat ini tidak tahu mengapa dirinya duduk sebagai terdakwa kasus kematian Brigadir Yosua.
Putri juga mengaku tidak tahu peristiwa penembakan terhadap Yosua.
Istri dari Sambo itu tidak memahami isi dakwaan jaksa penuntut umum.
Putri mengaku ia tidak tahu kesalahan yang sudah diperbuat sehingga kini berstatus sebagai terdakwa.
Dia juga mengaku tidak tahu jika suaminya Ferdy Sambo datang ke rumah Duren 3 pada hari kematian Yosua.
Putri bersikukuh sebagai korban kekerasan seksual dengan disertai ancaman. Sebenarnya saya tidak paham kenapa saya harus duduk di kursi ini sampai hari ini. Karena terhadap
Di mana salahnya saya? Saya tidak membunuh siapa-siapa.